Iya ya bener.
Ya udah sana aja, Bu. Jangan ngurusin saya.
Aduh, kalau kayak gini caranya bisa cemar ini nama baik Bu Remi.
Samperin aja ah, kelamaan.
Menjalin persatuan dan kesatuan.
Raden, kita harus latihan baris berbaris.
Oke, Gini bakalan pulihkan badan mereka seperti semula.
Tapi ingat, kalau kalian tetap berantem kayak gini terus,
Kalian gak akan bisa menembus perisai rumah Jun.
Coba dong kalian tuh lupakan perselisihan di antara kalian.
Tidak ada sejarahnya jin jahil aku sama jin jadul.
Sama dengan gue semua. Mami kamu tuh gimana sih, Popi?
Ah, selalu pengen tahu aja urusan orang.
Apalagi urusan Junedi.
Om Junedi cuti aja, Momi kamu malah yang sibuk.
Ya, Popi, Mami tuh nggak ngertiin banget sih.
Bogini mau main, malah disuruh temenin Bobi.
Eh, kalian berdua. Loh.
Kuping Momi itu sampai panas tau nggak?
Pokoknya dalam waktu 3 hari kalian gak bisa ngambil teko itu dan nangkep pangeran.
Jinny akan buat kalian dempetan selama-lamanya.
Aku tidak terima.
Aku tidak sudi.
Aku tidak ikhlas.
Aku bilang Edo.
Ini.
Aku.
Sama kecebong kecebong sih.
Anda sudah dikepung.
Ini bukan Om Jin.
Ini jin luar negeri.
Kalau ini baru jin dalam negeri.
Bos Jun nih serius amat sih belajarnya.
Kan masih banyak waktu buat ngerjainnya.
Belajar itu lebih penting daripada main.
Kalau PR-nya udah selesai,
Aku kan bisa main juga.
Ampun, ini baru namanya anak rajin.
Kayaknya ada yang mau datang.
Om Jin ke depan dulu ya.
Ngapain tuh nenek rempong datang bawa bawa suaminya?
Kerjain enak nih biar kapok.
Awas, jangan banyak basa-basi.
Senengnya urusan orang terus.
Mau ada apa ya begini?
Gak tau deh, Popi.
Kayaknya Bogi ke sini mau mijitin Jun.
Kalau Popi mau apa?
Ketok dulu aja.
Ada apa ya ke sini ya, Pak?
Saya ada apa ya kemari ya?
Bogi tadi ada apa ya?
Kita kemari ya, Popi.
Kan tadi udah dikasih tahu Popi.
Bogi ke sini mau bersih-bersih rumah.
Sekalian pijitin Jun.
Baru namanya anak Pak Deddy.
Mau pijitin temen.
Saya numpang ke dalam dulu ya.
Mau beres-beresin rumahnya ya.
Ayo masuk ya. Ya, ayo masuk ke dalam.
Saya mau numpang beres-beres di dalam ya.
Emang enak dikerjain.
Mau main-main sih sama Bos Jun.
Popi sama Bogi udah masuk rumahnya Junaidi.
Bentar lagi aku dapat informasi nih.
Tunggu sini dulu.
Cepat, cepat, minggir, minggir. Yo, yo.
Kita ya? Tahu, ayah juga bingung, Bu. Yuk, bersihin. Ini beres. Dikit. Aduh, kotor ini. Loh. Awas, mikir. Itu tuh. Ya, ya. Loh, ya? Kok Bogi sama ayahnya beres-beres di rumah kita sih?
Itu dia, Jun. Ini ayah bahas nih sama ibu. Ayah bingung. Tiba-tiba masuk ke rumah kita, terus memaksa.
Ingin membersihkan rumah kita.
Sekali kali kasih pelajaran biar kapok.
Kapok. Jun, kamu ngomong sama siapa sih? Om Jin, Om Jin, bilang aja Om Jin. Enggak ngomong sama siapa-siapa. Jun ke kamar dulu ya. Kebiasaan tuh Jun. Aneh kayak mereka.
Ngapain sih Bos Jun manggil-manggil? Ah, Om Jin jangan gitu dong. Kan kasihan Bogi sama ayahnya. Ya, Bos Jun.
Biarin aja, biar mereka itu kapok, nggak ngurusin urusan orang lain lagi. Gak ada cara lain apa?
Om Jin minta maaf kalau emang Om Jin salah. Iya, iya. Tapi itu sihirnya tuh.
Woles, Bos Jun. Bentar lagi juga pengaruh sihir Om Jin hilang sendirinya.
Aduh, Popi sama Bogi ke mana toh? Lah kok lama banget masuk ke dalam.
Banyak nyamuk, dilalerin juga lagi.
Lagi ngapain di sini? Ini loh lagi nunggu mangga jatuh dari pohon. Mangga jatuh? Nggak mungkin ada yang jatuh. Pohonnya aja udah ditebang.
Iya ya bener. Ya udah sana aja, Bu. Jangan ngurusin saya.
Aduh, kalau kayak gini caranya bisa cemar ini nama baik Bu Remi. Mana lagi itu Popi sama Bogi?
Samperin aja ah, kelamaan.
Demi menjalin persatuan dan kesatuan, para jin, kita harus latihan baris berbaris. Paham?
Dan tidak akan kena hukum oleh Sister Jenny lagi. Oleh sebab itu, dengarkan instruksi-instruksi.
Dari komandan, instruktur dimulai dari Uping.
Ya, siap dan.
Gerak. Dua, dua, dua. Jalan tempat, angkat kakinya. Angkat, angkat, Angkat, angkat, angkat, angkat. Nih, jangan males.
Jangan malas-malas.
Sampai jumpa.